Jatuh ya? Nangis? Mungkin haus. Udah. Udah. Popoknya basah. Udah diganti semua tadi kok. Minum udah, semuanya juga udah. Udah ya? Masih aman. Masih aman ya? Kok nangis? Ini cucu-cucunya. Oh.
Oh, kenapa? Nggak ada stok lagi.
Aduh sayang ya. Yaudah nggak apa-apa. Terima kasih ya.
Nah, biasanya nih tante bikin ini untuk masak sup tim ayam.
Resepnya. Ya. Boleh boleh Tante. Nanti Tante share ke aku aja ya.
Next time lah aku bikin.
Andai aja kalau misalkan mamaku masih ada.
Rusuhnya kalau ada mamaku sama mama ada di sini.
Lucu banget ya.
Berarti ternyata waktu mama ngasih aku resep sup ayam itu dari mamaku sendiri.
Itu dari mama kamu.
Sup tim ayam terenak yang pernah Mama coba.
Itu resepnya dari mama kamu.
Pantas kamu juga pinter bikinnya.
Ya, jadi tante tuh punya resep sup tim ayam enaknya.
Ini ayam kampung pejantannya.
Oke, terima kasih ya. Terima kasih, Mas.
Thank you. Masih ada lagi nggak ayamnya?
Oh, mohon maaf Bu, untuk stoknya tinggal itu aja.
Tinggal ini aja, nggak ada stok lagi.
Aduh sayang ya. Yaudah gak apa-apa. Terima kasih ya.
Nah, biasanya nih tante bikin ini untuk masak sup tim ayam.
Boleh boleh, Tante. Nanti Tante share ke aku aja ya.
Next time lah aku bikin.
Andai aja kalau misalkan mamaku masih ada.
Aku lagi ngebayangin gimana rusuhnya kalau ada mama aku sama mama ada di sini.
Yuk, yuk, yuk, kita samperin.
Ya Allah, ya Allah.
yuk yuk yuk
Al, Al, Andin buka. Al.
Udah diganti semua tadi kok.
Semuanya juga.
Cek juga masih aman.
Masih aman ya?
Anteng dia.
Iya.
Nggak bisa tidur.
Nah, gimana kalau kita bawa tidur di kamar kita aja ya?
Biar kalian berdua tidur dengan tenang.
Udah biarin tidur di sini ya.
Kan ada ibunya, ada Andin.
Andin juga tahu kok gimana cara ngurusnya ya.
Sekarang oma-oma mending balik lagi ke kamar istirahat ya.
Udah diem kok.
Udah diem ya, sayang. Mama kaget. Tidur nyenyak ya, sayang. Sayang.
Tuh kan.
Gak apa-apa ya.
Gendong lagi.
Kok maunya sama Oma.
Gemes banget.
hih hih hih
Aduh, Mama ngebayangin pasti rusuhnya kayak gitu.
atau nggak sekali aja aku bisa ketemu sama oma omu
Hey, ingat satu kata.
Remember, mama kamu akan selalu ada.
Mama kamu akan selalu jagain kamu.
Jadi kamu gak perlu sedih ya.
Mama sama mamaku pernah cerita cerita ya.
Kalau boleh tahu cerita apa aja sih, Ma? Sorry.
Banyak sekali yang diceritain.
Kok hilang suaranya?
Jangan-jangan baterainya habis lagi.
Malam ini kamu harus ganti semua penyadap suara.
Karena baterainya habis.
Jangan sampai gagal.
Itu telepon dari siapa sih?
Kok kita sampai minggir-minggir segala?
Nanyain kabar saya di sini.
Yaudah yuk cepetan.
Kalau berani tunjukkan muka kalian.
Dan jangan ganggu-ganggu keluarga saya lagi.
Kalau kalian berani, tunjukkan muka kalian.
Untuk mengganggu keluarga saya.
Mas Har, harusnya kamu yang jagain saya.
Harusnya kamu protecting me.
Dan kamu Roy, harusnya kamu selalu di samping mama.
Don't ever leave me.
Jangan pernah tinggalin saya.
Al juga jagain mama.
Mama dengerin ya, Ma.
Mama akan selalu dengerin.

terima kasih rose